Gubernur Jawa Tengah sekaligus calon Presiden Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Ganjar Pranowo.
Mengaku bakal maksimal dalam kontestasi Pilpres 2024 mendatang.
Hal ini disampaikan Ganjar ketika melaksanakan open house di kediaman orang tuanya di Kelurahan Semawung Daleman,
Kecamatan Kutoarjo, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah pada Minggu siang.
Pada kesempatan itu, Ganjar beserta keluarga menerima masyarakat yang ingin memberikan dukungan kepadanya.
Setelah deklarasi pengusungan capres atau sekedar ingin bertemu dengan Ganjar.
Iya, saya surprise saja karena kemarin waktu kita open house di Purbalingga juga yang datang banyak sekali.
Hari ini ternyata juga banyak sekali.
Insya Allah ini terima kasih semua berkenan hadir di rumah orang tua saya.
Tentu ini penghormatan buat keluarga kami.
Meski upaya Ganjar untuk menuju kursi RI 1 selangkah lebih dekat,
Namun Ganjar dinilai masih memiliki sejumlah PR.
Salah satunya adalah memilih siapa sosok yang akan mendampingi dirinya sebagai cawapres.
Sudah pasti baik Ganjar, Prabowo ataupun Anies membutuhkan sosok calon wakil presiden bukan hanya sebagai pelengkap.
Tapi sebagai support secara elektoral.
Artinya dia bisa menjadi variabel komplementer secara elektoral.
Dan kalau kita bicara kekuatan Mas Ganjar, terutama ada di Jawa dan beberapa daerah lain.
Sementara masih harus mengejar ketertinggalan di Sumatera misalnya ataupun di Sulawesi.
Sementara itu, open house yang digelar Ganjar Pranowo di Purworejo menarik antusias warga.
Ribuan warga rela berdesak-desakan.
Dan terjemur terik matahari.
Demi bisa berjabat tangan dan berfoto bersama Ganjar Pranowo.
Tak hanya datang dari sekitar Purworejo,
Sejumlah warga rela datang dari sejumlah daerah luar kota.
Semisal warga dari Semarang, Jawa Tengah, serta kota Yogyakarta.
Selain untuk bertemu secara langsung,
Warga yang rela datang jauh-jauh dari luar kota ini juga memberikan dukungan.
Setelah Ganjar resmi dideklarasikan sebagai capres PDI Perjuangan.
Pada Pilpres 2024 mendatang.
Ketemu Pak Ganjar gimana? Ya, senang aja sih. Rela tadi ikut Pak antri-antri padat-padat gini? Panas-panasan Jawa, Mas. Usai menyapa warga di Purworejo,
Ganjar beserta keluarga direncanakan bertolak ke Tawangmangu, Karanganyar, Jawa Tengah.
Untuk menyapa dan berlebaran.
Bersama warga di sana.
Bambang Jati Asmoro, Purworejo, Jawa Tengah.